Basah itu di situ.
Gue tuh gak mau.
Mainin perasaan lo lah.
Atau lo mikirnya gue suka sama cewek lain lah.
Gue tuh cuma suka sama.
Gombal. Dikejar anak menteng.
Udah nggak punya uang buat bayar.
Udah lu tenang aja pokoknya. Nah.
Saatnya berjalan.
Sekarang geng kita semuanya udah pada pindah ke Warrior.
Termasuk Mondi dan yang lainnya.
Geng kita sekarang semakin sepi, men.
Ini semua penyebabnya Mondi.
Gue maunya kita rebut lagi nih serigala.
Dan kita hidupin lagi.
Untuk membalas warrior.
Dan juga si Mondi.
Lu nggak takut Mas Sensei?
Iya juga sih.
Kalau sensei tahu.
Kita bakal diajar ntar.
Bukannya Alex anak warrior?
Kok dia gak bareng-bareng anak-anak warrior sih?
Kalau nggak salah.
Si Alex udah keluar dari geng warrior deh.
Pacarnya si Boy itu dia penyebab mereka keluar dari geng Warrior.
Gara-gara cewek pecah juga mereka.
Gimana kalau kita ajak si Alex bikin geng baru?
Kita angkat dia jadi ketuanya.
Biar kita yang bergerak di belakang layar.
Ide bagus tuh.
Kita buat geng baru untuk ngancurin geng warrior.
Alex kan temennya banyak juga tuh tadi.
Kita ajak mereka buat gabung sama kita.
Anak-anak warrior yang.
Lebih banyak daripada kita.
Woi, tunggu dulu.
Kurang ajar. Dia pasti tahu dipukulin.
Ini semua ulah gua.
Kenapa lo bantuin gue sama teman-teman gue?
Lu udah lama gak gabung sama geng Warrior kan?
Itu bukan urusan lo.
Oh iya, emang bukan urusan gue.
Gue cuma mau ngasih tahu.
Kalau sekarang musuh lo itu.
Sama musuhnya sama kita.
Sekarang Mondi sama Boy udah gabung.
Dan aktifin lagi geng warrior.
Kenapa enggak kita bikin geng baru?
Untuk ngancurin mereka.
Mau bikin geng baru.
Iyalah, gue serius.
Ketua gengnya siapa?
Ya, yang jadi ketua lu aja.
Kadang sama temen-temen lo ini.
Jadi anak buah lo.
Gimana? Setuju gak lo?
Lu jangan lewatin kesempatan ini, Lex.
Lu udah dibuang sama Warrior.
Udah diinjek-injek harga diri lu dari Boy.
Lu sekarang harus tunjukin dong.
Kalau lu itu lebih hebat daripada Boy.
Nanti kita cari anggota yang banyak.
Nah, gitu dong.
Kita ntar sama-sama cari nama baru geng kita.
Dan kita sama-sama hancurin musuh kita.
Sih di rumah gue?
Kalau gue tuh udah bikin lo sedih.
Pernah bikin lu cemburu?
Gue tuh serius mau minta maaf sama lo.
Karena hari ini gue ada pertandingan final.
Dan gue gak mau ada beban di pikiran gue.
Dan gue juga pengen.
Lo sadar juga ya kalau lo tuh kadang suka nyebelin.
Ada sih, gue pengen ngomong sesuatu lagi sama lo.
Ya udah apa?
Itu tuh sebenarnya cuma iklan.
Dan gue gak ada hubungan apa-apa kok sama dia.
Jadi lu jangan cemburu ya.
Berapa kali sih gue udah bilang sama lo?
Kalau gue tuh gak perlu dijelasin lagi soal foto lo sama Adriana.
Kan gue bukan siapa-siapa lo.
Dan lo juga bukan siapa-siapa.
gak bahas apa itu
marcud di mortal sebenarnya tuhwed
larang mungkin jahe